Di mana ada keramaian, maka di situ ada perputaran uang.
Hal ini berlaku pula saat kemacetan terjadi di kawasan wisata Puncak Bogor, Jawa Barat pada libur tahun baru.
Kemacetan panjang di Simpang Gadog hingga ruas tol Ciawi pada Minggu pagi dimanfaatkan oleh puluhan pedagang untuk menjajakan dagangannya.
Wisatawan dari arah Jakarta disuguhi beragam jajanan oleh para pedagang.
Walaupun berbahaya, para pedagang berjualan hingga di ruas jalan tol.
Tak hanya berdagang, rupiah demi rupiah pun diraup dari kemacetan libur akhir tahun oleh atraksi badut hingga pantomim. Karena ini kalau lagi

Nih kalau lagi situasi macet kayak gini laku banyak nggak? Tergantung pembelinya, kalau lagi rame banyak yang beli, kalau enggak mah ya enggak gitu. Nih kalau 3 hari terakhir ini kan lagi rame banget nih.
Lagi kurang sih kalau 3 hari sekarang, kalau hari-hari sebelumnya alhamdulillah agak kencang gitu.
Kalau sekarang agak kurang 3 hari.
Sejumlah taman rekreasi di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat dipadati pengunjung.
Bahkan lahan parkir yang tersedia tak
Menampung kendaraan pengunjung.
Hal itu dimanfaatkan para pedagang kaki lima di sekitar lokasi untuk meraup untung.
Salah satu lokasi wisata yang paling ramai diserbu pengunjung berada di Taman Matahari.
Kecamatan Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Lahan parkir yang tersedia nyaris tak mampu menampung kendaraan pengunjung.
Selain promo gratis akhir tahun untuk berbagai wahana.
Suguhan alami hutan pinus Hulu Ciliwung juga paling banyak dinikmati wisatawan.
Selain Taman Wisata Matahari,
Tempat rekreasi lainnya, Taman Safari, juga mengalami kondisi serupa.
Bahkan, antrean kendaraan seolah tak putus dari jarak 3 km menuju gerbang.
Akibatnya, petugas harus sibuk mengobrol tiket di jalan demi mempercepat transaksi loket.
Dari data pengelola, sedikitnya lebih dari 35 ribu tiket masuk ludes diborong setiap hari.
Jumlah pengunjung sih alhamdulillah kita ada peningkatan.
Karena kita juga punya ada satu promosi yang berlaku masih.
Jadi dibanding tahun lalu kita ada lonjakan kurang lebih ya di atas 30%, 40% bisa. Perharinya ada.
Ada berapa pengunjung total?
Kurang lebih rata-rata di 30-an.
30.000 per hari.
Padatnya lokasi wisata saat ini membuat para pedagang kaki lima banjir untung.
Mereka bahkan mampu meraup laba hingga 70% dibanding pendapatan pada musim libur biasa.
Seperti belasan penjual aksesoris ini misalnya.
Setiap hari dagangan di Asongnya laris terjual hingga puluhan item.
Belum lagi jika para pengunjung luar kota kerap memborong dagangan sebagai buah tangan saat pulang nanti.
Berapa persen pendapatannya teh?
Sehari berapa itu bisa?
Kalau hari biasa biasa, berapa hari biasa?
Kalau liburan gini 300 lah nyampe.
Yang kejual berapa itu?
Itu. Nggak kehitung lah pokoknya.
Meski demikian, warga berharap pengelola wisata lebih sigap mengantisipasi lonjakan pengunjung.
Jangan sampai kurangnya petugas jaga membuat pengunjung parkir sembarangan dan menambah parah kemacetan jalur utama Puncak.